Jelang pemilihan Presiden 2019, dinamika di kalangan elit politik semakin dinamis.
Baru-baru ini Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono merespon pernyataan Presiden Jokowi.
Yang menyalahkan kebijakan subsidi harga BBM yang diterapkan saat SBY berkuasa.
Partai Demokrat menilai pernyataan Jokowi itu dapat mempengaruhi sikap politik mereka di Pilpres mendatang.
Lini masa Twitter sempat ramai dengan tagar SBY jelaskan beberapa hari yang lalu.
Melalui cuitan di akun @sbyudhoyono, mantan Presiden kelima Republik Indonesia itu merespons.
Pernyataan Presiden Joko Widodo terkait kebijakan subsidi harga BBM di masa pemerintahannya.
Sebelumnya, Presiden Jokowi menyampaikan kebijakan satu harga BBM sebagai salah satu program unggulan.
Jokowi juga mengungkit soal besarnya anggaran subsidi BBM di masa lalu.
Yang tak mampu membuat BBM memiliki satu harga di seluruh Indonesia.
Dulu ini nggak ada subsidi.
Dulu subsidi sampai 340.
Kenapa harga juga tidak bisa sama?
Ada apa? Kenapa enggak ditanyakan?
Sekarang subsidi sudah nggak ada untuk BBM.
Tapi harganya bisa sama dengan di sini.
Ya ini harusnya ditanyakan.
Tak cukup sampai di situ.
Sehari kemudian akun Twitter Presiden Jokowi menyita perhatian warganet.
Dengan menjawab cuitan akun salah satu anggota JKT48.
Yang berujung pada pemecatan admin akun Twitter Jokowi.
Ketua Divisi Advokasi dan Hukum DPP Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean menilai Jokowi terkena tulah.
Akibat kritikan yang berujung ramainya tagar SBY jelaskan seperti dikutip cnnindonesia.com.
Dengan sikap Jokowi itu,
Demokrat dipastikan akan semakin mengambil jarak soal sikap politiknya di Pilpres.
Mendatang. Demokrat menilai kegagalan rezim Jokowi semakin nyata dengan diikuti gerakan mengganti presiden baru yang semakin gencar di daerah-daerah.
Sementara itu, di tengah kekecewaan kader Demokrat terhadap Jokowi,
Ketua Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono bertemu Wakil Ketua Dewan Pembina Gerindra Sandiaga Uno.
Untuk menjajaki peluang koalisi Pilpres 2019 pada Jumat malam.
Menurut pengamat politik LIPI Siti Zuhro,
Berdasarkan dinamika itu, publik juga melihat jika
Prasyarat sebuah koalisi antara Demokrat dan Jokowi kurang mantap.
Meski sebetulnya SBY atau Demokrat dalam beberapa kesempatan proaktif dalam berkomunikasi politik.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Ya, tagar SBY jelaskan yang merupakan buntut reaksi Ketua Umum Partai Demokrat SBY kepada Presiden Jokowi soal harga BBM.
Di masa lampau tampaknya merembet ke sikap Demokrat jelang Pilpres di 2019.
Dan terbaru justru Ketua Kogasma Partai Demokrat, AHY,
Ini bertemu dengan Ketua Tim Pemenangan Pilpres Partai Gerindra Sandiaga Uno.
Sempat ada peluang untuk berkoalisi, apakah Demokrat kini kecewa dengan Jokowi dan mulai menjajaki kemungkinan koalisi dengan Prabowo?
Kita akan ulas kemungkinan-kemungkinan tersebut bersama dengan tiga tamu saya pada malam hari dari tiga partai politik.
Yang berbeda tentunya yang ada di lingkaran dari kemungkinan besar adanya koalisi-koalisi di Pilpres.
2019. Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Masinton Pasaribu dari PD Perjuangan.
Selamat malam, Bang Masinton. Ya, selamat malam.
Dan paling ujung ada Bang Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra.
Bang Andre, selamat malam.
Dan yang tengah ini karena ada di tengah posisinya partainya kira-kira begitu ya di antara dua koalisi.
Ada Bang Ferdinand Hutahaean, Kadif Advokasi dan Hukum Partai Demokrat.
Bang Ferdinand, selamat malam.
Nah, karena ada di tengah posisinya dan juga sepertinya juga di tengah dalam poros koalisi ini.
Saya ingin langsung ke Bang Ferdinand terlebih dahulu tentunya.
Ini mempertanyakan mengenai kemudian.
Setelah Pak Jokowi ada sempat menyinggung mengenai harga BBM beberapa waktu yang lalu ya.
Ini kan sempat ada respon dari Pak SBY begitu.
Apakah kemudian pernyataan itu betul betul mengganggu Partai Demokrat atau mungkin Pak SBY secara pribadi, Bang Ferdinand?
Jadi begini ya, saya harus menjelaskan lebih awal bagaimana sebetulnya sikap Demokrat selama ini. Pak.
Pak Jokowi itu sudah beberapa kali komunikasi dengan Pak SB.
Bahkan mengutus juga beberapa kali, ada Pak Luhut pernah juga ketemu Pak SBY.
Ada Pak Wiranto juga menyampaikan niatnya untuk.
Bagaimana bisa bersama-sama di 2019 nanti.
Tetapi memang karena timeline Partai Demokrat belum tiba untuk saatnya menyatakan mendukung siapa pun.
Maka Partai Demokrat selalu menjawab belum saatnya, nanti kita akan lihat perkembangan situasinya.
Nah, namun akibat dari kejadian kemarin, peristiwa saat di acara workshop fraksi P3 ya.
Pak Jokowi menyampaikan dan meminta membandingkan kebijakan beliau sekarang di sektor BBM dengan kebijakan di Pak SBY dulu.
Nah, itu memang menjadi game changer menurut saya ya.
Sesuatu yang mengubah situasi politik kita sangat tiba-tiba dan mendadak.
Artinya kalau dikatakan Demokrat kecewa, betul kecewa?
Orang yang berdiskusi kemarin itu dengan Ketua Umum Pak SBY.
Beliau menyampaikan memang beliau kecewa ya dengan apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Tetapi kekecewaan itu tentu dalam tataran normal ya sebagai manusia.
Tidak langsung marah atau apa.
Namun beliau meresponnya dengan memberikan tweet karena memang di jajaran pengurus harian Partai Demokrat itu.
Memang ada kemarahan yang timbul.
Maka SBY meluncurkan tweetnya itu justru sebetulnya untuk menenangkan kadernya.
Tetapi kemudian kader melihat ini tidak bisa dibiarkan.
Nah, itulah akibatnya kemarin di media sosial kita lihat terjadi pertarungan yang cukup sengit ya.
Antara pendukung Pak Jokowi dengan pendukung Pak SBY.
Oke baik, ini marahnya begini.
Marahnya karena sebenarnya dengan teman-teman Bang Masinton.
Tahun ini sudah hampir jadi begitu, tiba-tiba ada masuk Pak Jokowi jadi agak marah.
Atau marahnya kenapa dan sampai mana kemudian ini bisa mengganggu ritme koalisinya?
Kita itu sebagai kader melihat bahwa apa yang disampaikan Pak Jokowi itu sebetulnya sesuatu yang lucu dan tidak sepatutnya disampaikan ya.
Karena apa? Begini loh, pemimpin itu semua masing-masing punya kebijakan ya.
Pak SB punya kebijakan dulu, Bu Megawati juga punya kebijakan.
Pak SBY itu 10 tahun memimpin tidak pernah mengolok olok satupun kebijakannya Bu Megawati.
Bahkan kita tahu BLBI di era Bu Megawati itu bagaimana masalahnya.
Pak SBY selalu tidak ingin mencolek colek ini karena beliau itu merasa semua presiden itu punya kebijakan dan tidak boleh diganggu.
Karena itu juga kebijakan itu sudah disetujui oleh DPR.
Nah, kemarin apa yang disampaikan Pak Jokowi itu memang jadi mengganggu kita semua.
Bahwa menganggap bahwa apa yang dilakukan Pak SBY ini adalah penyebab semua masalah yang terjadi sekarang.
Padahal kita tahu bagaimana pada saat SBY memimpin dengan kebijakan kebijakannya memberikan subsidi itu.
Sampai mengganggu ke peta koalisi tidak?
Saya pikir ya cukup ada pengaruhnya ke sana ya.
Saya harus sampaikan bahwa peristiwa tersebut justru menjauhkan Partai Demokrat dari Pak Jokowi.
Pak Jokowi ini menambah jauh.
Dekat ya.
Ya, komunikasinya baik. Saya tidak menyatakan dekat ya.
Tapi komunikasinya berjalan, terbukti dari beberapa kali Pak Jokowi ketemu dengan SBY.
Bahkan sekitar 2 minggu lalu ketemu lagi.

Akibat dari peristiwa ini saya pikir.
Pak Jokowi malah menjauhkan Demokrat dari beliau.
Pak Jokowi menurut Bang Ferdinand agak jadi menjauhkan Demokrat dengan PDIP dengan Pak Jokowi.
Semakin sulit nggak kira-kira untuk PDIP sekarang saat ini?
Posisinya kalau emang mau merangkul Demokrat ya.
Sebenarnya kan nggak ada yang apa.
Pak Jokowi itu kan tidak bermaksud menyampaikan kritik atau apa.
Dia memberikan komparasi aja.
Perbandingan, gitu ya.
Bukan kemudian menyalahkan.
Nah, jadi apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi itu sebenarnya tidak ada yang salah dengan itu.
Dia memperbandingkan saja bahwa ketika sebelumnya ya subsidi untuk BBM itu sampai 340 triliun.
Nah, sekarang ini pada saat subsidi itu ya harga nggak sama di seluruh Indonesia.
Nah, sekarang itu harga relatif sama.
Dulu itu kan kita masih apa?
Mendengar keluhan di
Saudara-saudara kita di kawasan timur sana.
Itu harga BBM itu bisa sampai 100 ribu per liternya.
Itu di Pekecer.
Sekarang sama gitu.
Di pengecer masih tetap beda lah.
Iya, nah jadi ini yang disampaikan oleh beliau.
Nah, kemudian ini menjadi rame ketika respon dari Pak SBY menurut saya terlalu ini juga gitu ya.
Apa terlalu ini reaktif begitu ya.
Nah, tapi juga responnya kan setengah-setengah.
Saya akan jelaskan katanya kan.
Tapi kan semua publik nunggu penjelasan.
Dan sampai sekarang kan nggak ada penjelasan lanjutannya gitu kan.
Nah, sebenarnya kalau kita melihat secara komunikasi apa yang disampaikan.
Menurut saya hal hal yang biasa saja.
Bukan menyindir Pak SBY saat itu?
Tidak ada dalam rangka itu.
Dan apa yang dikerjakan Pak Jokowi ini kan sebenarnya juga.
Sekarang ini ya.
Bagian dari kesinambungan apa yang pernah dikerjakan oleh Pak SBY.
Tapi kalau tadi kata Bang Ferdinand.
Bahwa ini akibatnya bisa membuat jarak antara Pak Jokowi dengan Demokrat atau mungkin PDIP.
Sehingga yang tadinya hampir mungkin bisa jadi berkoalisi.
Jadi agak jauh ini bagaimana Bang Masinton?
Ya kalau dalam dinamika.
Dinamika, ini masih berdinamika ya.
Kayak sinyal handphone.
Kadang sinyalnya tuh nyambung.
Kadang nyambung tapi nggak jelas gitu.
Jadi kalau dinamika politik itu persis.
Kemarin sempat nyambung ya? Kemarin sempat nyambung.
Sempat nyambung.
Kadang nyambung tapi suaranya terdengar tapi terputus-putus gitu.
Itu dinamikanya seperti itulah politik itu.
Jadi kalau saya melihat ini tataran yang dinamis menurut saya juga.
Sehingga publik bisa melihat ini lebih konstruktif gitu ya.
Nah, kalau ada.
Ini sindir-sindiran apa menurut saya sih.
Biasa lah, masih dalam tataran yang dinamis menurut saya.
Jadi belum sebegitu mengganggunya ya bagi PDIP sebenarnya.
Untuk kemudian bisa agak lebih sulitkah kemudian menjajaki Partai Demokrat lagi setelah kejadian itu?
Karena saya melihat yang disampaikan Pak Jokowi itu.
Bukan untuk mengganggu atau juga tidak punya motif lain. Oke.
Merusak hubungan komunikasi atau apa segala macam.
Tidak ada punya motif lain.
Dia cuma menyampaikan itu ya.
Apa adanya saja.
Nah, jadi menurut saya dan dalam komunikasi komunikasi antar kader ya.
Saya dengan Bung Ferdinand sesama mantan beliau dulu ya.
Mantan pendukung Jokowi.
Relawan gitu ya.
Saya sampai sekarang masih tetap dukung Jokowi. Gitu.
Meskipun berada di partai yang berbeda kan tetap baik baik saja.
Dengan Pak Andre juga begitu.
Jadi menurut saya dinamika dinamika seperti ini yang memang harus kita lalui.
Dan biasa saja begitu ya. Oke, nah kalau
Kalau kata Bang Masinton ada putus, ada nyambung.
Kalau ini bagaimana Demokrat dengan Partai Gerindra?
Ada pertemuan kemarin ya antara Mas AHY dengan Mas Sandiaga Uno.
Nanti akan dijawab oleh Bang Andre usai jeda bagaimana.
Kemudian sinyalnya apakah kuat atau masih putus-putus?
Kita akan bahas nanti.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Saya masih bersama dengan tiga tamu Prime News.
Pada malam hari kita masih membahas bagaimana kemudian peluang-peluang koalisi terkait dengan Demokrat.
Apakah kemudian ini mulai beralih dari yang tadinya sempat akrab dengan PDI dengan Jokowi?
Sekarang sudah mulai agak membuka komunikasi dengan Partai Gerindra.
Tadi kita bicara sinyal terakhir ya Bang Masinton ya.
Agak ada yang putus-putus, ada yang naik turun dan lain sebagainya.
Sempat bertemu dengan Mas Sandiaga Uno, Mas AHY.
Beberapa hari yang lalu begitu kemarin.
Tadi malam ya.
Apakah ini kemudian tanda sinyalnya sudah semakin kencang?
Apa sinyalnya justru masih putus-putus gitu?
Kalau di sebelah mungkin putus-putus ya.
Kalau kami mungkin pertemuan antara Mas AHY dan Bang Sandi tadi malam.
Itu menaikkan sinyal dari 3G menjadi 4G.
4G. Artinya apa kalau sudah menjadi 4G, Bang?
Jadi kalau menjadi 4G berarti komunikasinya baik.
Jadi sinyal internetnya, paket internetnya baik.
nggak ada putus putus ya
Sehingga pertemuan tadi malam.
Kemarin malam ini, insya Allah akan ada tindak lanjutnya.
Karena Partai Gerindra selama ini selalu membuka diri berkomunikasi dengan apa pun partai. Ya.
Dengan partai-partai yang ingin melakukan perubahan nasib bangsa.
Karena kita lihat Pak Jokowi sibuk bekerja, ternyata dolar sudah 14.100 sekarang.
Kita nggak tahu, mungkin karena sibuknya lupa memikirkan masalah dolar juga itu, Mas Hinton gitu.
Sehingga kita berkomitmen membangun komunikasi dengan berbagai partai politik.
Yang punya komitmen untuk melakukan perubahan nasib bangsa.
Nah, salah satu partai yang kita anggap punya komitmen itu ya Partai Demokrat.
Dan kita selama ini membangun komunikasi.
Alhamdulillah pertemuan terus berjalan, komunikasi lancar.
Kemarin Mas Ahaye dan Bang Sandi sudah bertemu.
Apa sih yang dibahas Bang Andre saat pertemuan antara Mas Ahaye dengan Bang Sandiaga Uno?
Yang dibahas tentu bagaimana nasib bangsa ke depan.
Bagaimana perbaikan ekonomi ke depan.
Bagaimana nasib bangsa ini kita butuh perubahan.
Jangan sampai bangsa ini yang kita cintai ini.
Apalagi Pak SBY sudah meninggalkan legacy pertumbuhan ekonomi yang bagus waktu itu ya.
Pak Jokowi gagal mempertahankan pertumbuhan ekonomi yang ditinggalkan Pak SB ini.
Jadi ini yang kita bicarakan dengan Mas Ahaye.
Sehingga saya bisa memberikan sinyal.
Dari 3G kita menjadi 4G.
Itu kan secara umumnya tuh.
Kebaikan bangsa dan lain sebagainya.
Tapi dibahas juga misalnya kalaupun koalisi.
Siapa yang jadi cawapres, siapa capresnya.
Ya, seperti yang diinginkan Partai Demokrat.
Dan juga Partai Gerindra.
Dan juga partai-partai lain seperti PKS dan PAN.
Kita akan menyepakati yang namanya kerangka kerjasama.
Bagaimana koalisi yang kami bangun bersama ini.
Ada hal-hal yang kita sepakati.
Bukan hanya sebatas presiden dan wapres.
Tapi bagaimana kita sepakati.
Apa kerja politik kita, program kita untuk memperbaiki nasib bangsa.
Ini yang kita bicarakan terus.
Dan itu yang diinginkan juga oleh Bang Ferdinand dan Partai Demokrat.
Bahwa kerangka kita kerjasama kita sepakati.
Sehingga kita bisa bersama-sama bekerja untuk melakukan perbaikan bangsa.
Tapi insya Allah komunikasinya terus akan berjalan ya.
Partai Gerindra akan komunikasikan terus dengan Partai Demokrat.
Dengan PKS, dengan PAN dan partai-partai lain.
G menjadi 4G.
Tidak putus-putus seperti yang di kubu Mas Hinton.
Coba saya tanya ke Bang Ferdinand.
Betul tidak Bang, sudah 4G sekarang dengan Partai Gerindra?
Jadi begini ya.
Mas Ahaye dengan Sandiaga itu kan sahabat lama ya.
Tentu komunikasinya akan lebih cair, lebih baik.
Daripada memang komunikasi yang selama ini kita coba bangun juga dengan PDIP itu kan terlalu tinggi barriernya.
Ada hambatan psikologis terutama di hubungan ketua umum kami dengan ketua umum PDIP.
Kalau dengan Gerindra tidak ada hambatan barrier yang psikologis?
Sampai saat ini tidak ada hambatan bahwa hubungan Pak SBY dengan Pak Prabowo bagus.
Kita juga di tingkat kader juga komunikasinya baik ya.
Sehingga ada juga kesamaan platform ya.
Sehingga memudahkan kita untuk berkomunikasi dan menyusun kerangka-kerangka yang ada.
Tetapi sekali lagi bahwa ini semua dalam tahap komunikasi politik ya yang kita bangun.
Apakah nanti memang takdir akan mempertemukan dan membuatnya menjadi satu di dalam sebuah koalisi?
Ya, kita lihat ke depan.

Tentu komunikasi yang baik, ya hasilnya kita harapkan akan baik ke depan.
Jadi apa memang yang tadi malam dibicarakan oleh Mas Ahaye dengan Sandiaga Uno di sebuah tempat di Jakarta.
Ya, cukup baguslah untuk membina komunikasi ke depan.
Dan beliau berdua sepakat untuk terus meningkatkan komunikasi.
Pertemuan itu apa karena jangan-jangan tanggapan juga dari Pak Jokowi?
Udahlah akhirnya kita ke Partai Gerindra sekarang atau gimana?
atau emang sudah rancang sejak lama
Jadi memang begini ya.
Saya sampaikan sekali lagi bahwa selama ini pun Partai Demokrat belum pernah menyatakan akan mendukung Pak.
Jadi posisi Partai Demokrat memang selalu kita sampaikan ke Pak Jokowi waktu itu bahwa Partai Demokrat belum timelinenya belum saat ini untuk mendukung siapa pun.
Kita akan mencermati situasi nasional.
Dan Pak SBY juga waktu di Banten sudah menyatakan akan mendukung calon yang bisa lebih mengerti masyarakat. Ya.
Dan mungkin ini adalah salah satu wujud dari apa yang disampaikan. Kita lihat ke depan.
Tapi yang pasti bahwa kalau judulnya disebut Demokrat Mendua, sama sekali sebetulnya.
Demokrat tidak mendua ya. Karena belum pernah memilih.
Belum pernah sama sekali.
Bahwa kita itu fokus memang ingin memberikan yang terbaik bagi bangsa saat ini.
Ini kan kita harapkan bahwa bangsa akan lebih maju lah.
Kita ingin berlomba-lomba dengan negara luar yang semakin maju.
Kita ini tertinggal jauh.
Ya, apalagi dengan sekarang seperti yang Bang Masinton tadi bilang, ini sibuk kerja terus, kerja-kerja siang malam, kita hormati.
Cuman beliau jangan sampai lupa dolar mau 15 ribu nih.
Jangan karena sibuk kerja.
tadi pak andri juga singgung gitu
Saking kerjanya sibuk bisa lupa. Ya.
Hal-hal yang fundamental seperti ini.
Jadi kembali kepada hubungan Partai Demokrat dengan Gerindra ya, kita sama-sama berharap.
Untuk yang terbaik lah bagi bangsa ini.
Mungkin juga nanti ke depan ada komunikasi dengan PDIP.
kita tidak tahu juga tetapi ya untuk saat ini kalau ada komunikasi tersebut mungkin
harus berpikirkan lainnya
mungkin juga nanti kalau ada komunikasi dengan pdp

Bagus komunikasi.
yang pudah pudah seperti ini jadi
kembali kepada hubungan warta demokrat
dengan gerindra ya kita

lebih bagus komunikasinya kualitas komunikasinya
dengan apa yang dilakukan oleh mas ahai
dan mas sandiududot tadi

kalau kemudian sempat ada
demokrat katanya mau inisiasi

Tiga itu kan memang dari kemarin kita berusaha.
Karena kita coba membangun sebuah.
Kekuatan baru untuk alternatif bagi masyarakat.
Tetapi memang kita melihat peta politiknya.
Partai-partai ini kan.
Sudah hampir pasti sepertinya akan duduk.
Di sebelah kiri atau di sebelah kanan.
Tentu kemungkinan tidak mungkin Partai Demokrat.
Sendirian membangun poros ketiga ini.
Artinya dia harus masuk ke salah satu.
Kemungkinan yang paling besar lebih baik bagi masyarakat.
itu yang akan di
Nah, itu porosnya ya antara partai Bang Masinton atau partai Bang Andre Rosiade.
Ini masih di apa namanya?
Bang Masinton, kalau kemudian Demokrat.
Tampaknya tadi kata Bang Ferdinand agak lebih berat.
Ke partai Bang Andre. Wah, ancaman nggak ini?
Buat Pak Jokowi.
Karena LSI kan mengatakan kalau misalnya.
SBY, Prabowo, Gatot dan lain sebagainya.
Bersatu, bisa Jokowi kalah nih gitu.
Katakanlah dua partai ini bergabung gitu.
Kalau bagi kami itu hak masing-masing partai ya.
Untuk melakukan penjajakan, melakukan kerjasama.
Ataupun melakukan koalisi.
Nah, kalau sekarang ini kan masih tahap.
Komunikasi semua. Nah, tadi.
Apalagi umpama semuanya ini.
Komunikasi yang masih sangat cair menurut saya.
Di kalangan teman-teman ya.
Yang relatif solid itu kan.
PKS sama Gerindra.
Relatif solid. Tapi itu pun.
Sekarang PKS mulai.
Galau juga mengultimatum terus.
Ke Gerindra ya kan.
Kapan diputuskan cawapresnya kan gitu kan.
Komunikasi yang dilakukan oleh.
Demokrat bersama teman-teman.
Di Gerindra yang masih.
Dalam prediksi saya yang masih.
Sangat cair begitu. Karena nanti.
Ini kan semuanya muaranya adalah.
Memang di depan kita ngomong perspektif.
Kebangsaan apa segala macam.
Muaranya adalah orang nanti.
Demokrat siapa. Terus kemudian yang lain-lain.
Juga ini siapa pengen jadi.
Cawapresnya. Nah, beda dengan
Umpama kalau di koalisi.
Pendukung Pak Jokowi kan relatif solid.
Ya, relatif solid.
Gitu loh capres. Tapi kan nama wapresnya juga belum jelas.
Capresnya sudah jelas. Oh, oke.
Capresnya jelas Capresnya jelas ya.
Gitu loh. Kalau cawapres ini.
Sedang dijajaki terus.
Tapi Kan banyak tuh.
Yang kira-kira mau juga. Karena memang.
Sangat banyak yang ingin menjadi cawapresnya Pak Jokowi.
Nah, di situlah dinamika.
Untuk melakukan penjaringan dan penyaringannya.
Nah, kalau di teman-teman ini kan.
Siapa yang mau jadi capres, siapa yang bakal.
Cawapres gitu. Nanti.
Sinyal yang tadi 4G itu bisa tiba-tiba.
Kembali ke 2G.
Mungkin ada badai atau apa gitu.
Nah, gitu lah. Jadi.
Kira-kira seperti itulah komunikasi.
Ininya. Nah, jadi.
Saya melihat ini.
Semua yang dilakukan kok memang politik itu.
Politik dan politisi tanpa.
Komunikasi itu ya kesepian.
Nah, jadi memang intensitas.
Komunikasi itu menurut saya bagus ya.
Baik itu teman-teman di
Maupun di PDI, Golkar dan lain-lain.
Itu bagus, Pak.
Nah, sehingga dengan.
Melakukan komunikasi baik.
Orangnya nanti. Ini yang jelas.
Jalinan komunikasi ini kan bagian.
Silaturahmi. Jadi semakin baik, Pak.
Politik kita dalam.
Bingkai demokrasi ini semakin sehat ke depan.
Nah, justru kita.
Bahaya itu kalau partai politik.
Tidak melakukan komunikasi apa apa.
Itu bahaya, Pak. Nah, tapi
Kalau ini menurut saya mengapresiasi.
Baik komunikasi antar.
Demokrat dengan Gerindra.
Begitupun PDI.
Lainnya mau saling membuka diri.
Terhadap komunikasi itu sangat penting.
Tapi kalau kedua ini bergabung.
Nggak jadi masalah juga ya, nggak apa-apa.
Itu kan hak masing-masing partai. Nggak takut juga?
Oh iya dong, kalau kita.
Lihat ya Pak, kita kan tidak bisa.
Partai ini harus ini, harus itu. Partai.
Masing-masing partai punya kedaulatan dalam.
Menentukan sikap dan pilihan politiknya.
Ketika teman-teman ini.
Mau koalisi apa segala macam, menurut saya.
Iya, nanti di publik itu semakin.
Banyak pilihan, Mbak. Gitu.
Saya nggak menyatakan bahwa.
Calon kamilah yang paling bagus.
Tapi kami berupaya untuk menampilkan.
Terlihat dari potret.
Sampai saat ini ya.
Elektabilitas terhadap Pak Jokowi itu.
Sekarang meningkat di atas 5.
Tingkat kepuasannya.
Juga begitu. Nah, kalau tadi.
Dikatakan faktor dolar.
Apa segala macam, menurut saya ini faktor-faktor.
Dari eksternal lah ya, faktor.
Dan itu bisa diatasi. Nah.
Jadi saya melihatnya ini jelas.
Survei ya, potret ya.
Survei dari masyarakat ini.
Sampai saat ini Pak Jokowi itu masih.
Yang lebih terbaik dibanding.
Baik ada Pak Prabowo.
Ada Pak AHY, ada yang lain-lain.
Datanya kan begitu. Nah, jadi.
Ada kekhawatiran kita siapa.
Mau koalisi sama siapa pun itu.
Menurut kita bagus. Oke, baik. Nah.
Bang Ferdinand sama Bang Andre, kalau kan selama ini.
Kita tahu Mas Ahaye kan juga sudah mulai gerilya ya.
Maksudnya Demokrat pun juga.
Kalau kita lihat bahasa komunikasi.
Politiknya seolah-olah mau mendorong.
Mas AHY. Nah, kalau kemudian memang bergabung ke
Dengan Partai Gerindra. Gerindra tadi.
Kalau kata Bang, ini udah disekak juga sama PKS.
Untuk maju nama cawapres. Nah ini.
Deal-dealnya tuh kayak gimana? Bentuknya kayak gimana?
Agar masyarakat juga sudah ada gambaran.
Kalau memang bukan Pak Jokowi, ya ini.
Orangnya begitu. Nanti kita akan bahas nanti bersama dengan.
Bang Andre dan juga Bang Ferdinand usai jeda.
Kami akan segera kembali. Prime News akan kembali.
Anda kembali di Prime News, saya masih bersama.
Dengan tiga tamu dari PDIP.
Demokrat dan juga Gerindra.
Kita masih membahas mengenai.
Dinamika dinamika politik ya.
Menjelang Pilpres, pendaftaran dan juga.
Segala kemungkinan untuk berkoalisi karena selalu.
Ada dinamika sepanjang pekan ini dan juga.
Pekan-pekan sebelumnya. Saya ingin langsung ke Bang Andre.
Kalau kemudian Mas AHY.
Atau ini kita masih
Bicara kemudian berbagai macam kemungkinan.
Peluang ya, karena dari Bang Andre.
Juga masih ragu-ragu, Bang Ferdinand.
Masih malu-malu. Nah, ini gimana?
Jadinya Mas Ahaye kan juga kayaknya udah mulai.
Paling tertinggi juga loh untuk survei kan.
Kalau untuk nama cawapres, PKS sementara udah.
Mengunci juga. Pertama, kami.
Nggak pernah ragu. Calon presiden kami.
Prabowo Subianto. Oke, tiket itu akan dikasih ke yang lain?
Tidak akan dikasih. Lupakan.
Prabowo Kingmaker. Oke.
Lupakan. Atau apalagi.
Lupakan itu. Lupakan itu. Pak Prabowo.
Insya Allah akan maju menjadi calon presiden.

Partai Gerindra. Jadi koalisi kita.
Yang disampaikan Mas Hinton itu.
Kita punya capres yang jelas, namanya.
Prabowo Subianto. Insya Allah akan menang.
Dan Pak Jokowi akan pulang ke Solo.
Itu keyakinan kami.
Lalu yang kedua.
PKS sudah matang.
Untuk mendukung Pak Prabowo.
Kita memang mendukung Pak Jokowi untuk pulang.
Kampung ke Solo.
Jadi kita sudah sepakat. Jadi tidak usah.
Khawatir ya capres kita.
Sudah ada. Nah, tapi bagaimana
Kita ingin membangun.
Kebersamaan dengan partai-partai.
Lain dalam rangka melakukan.
Perubahan nasib bangsa ini. Tidak mungkin.
Gerindra dan PKS berdua.
Bekerja sama, tapi tentu kita.
Masih membuka. Nah, baju saya kan.
Sudah menggambarkan. Di sini ada.
Putihnya PKS, merahnya Gerindra.
Merahnya bukan PDIP pasti. Bukan.
Tapi siapa tahu kan.
Siapa tahu kan kalau PDIP ngambek.
Pak Jokowi kita nggak tahu juga.
Kalau wapresnya ternyata bukan dari PDIP.
Politik itu kan sangat dinamis.
Yang jelas kami.
Sudah punya calon presiden yang jelas.
Koalisi yang jelas, tapi tentu.
Ya, mudah-mudahan yang tadi sudah.
Dari 3G menjadi 4G tentu akan.
Kita tindak lanjuti. Kita insya Allah.
Bang Sandi sebagai ketua tim.
Pilpres Partai Gerindra akan terus membangun.
Komunikasi dengan Mas AHY dan tim.
Koalisi ini semakin baik ya.
Dengan PAN, juga dengan.
PKS. Nah, bicara calon wakil presiden.
Nah itu, capresnya sudah jelas, capresnya ini yang menjadi.
Apa ya, bargaining ya masing-masing partai.
Akan ditentukan oleh.
Pak Prabowo bersama pimpinan.
Partai koalisi. Jadi akan.
Ada pembicaraan secara bersama-sama.
Di mana Pak Prabowo bersama.
Akan berdiskusi secara.
Secara bicara untuk.
Kepentingan bangsa dan juga untuk kepastian.
Bagaimana memenangkan kontestasi ini.
Sudah ada 5 infonya itu benar nggak, Bang?
Ya nantilah. Ini.
Menyampaikan itu adalah forum.
Keputusan tertinggi itu Pak Prabowo.
Partai dengan ketua-ketua umum.
Partai yang akhirnya memutuskan.
Siapa calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Subianto. Tentu harapan kami ya.
Terus akan berjalan.
Baju ini sudah sinyal bahwa.
Insya Allah Partai Gerindra akan bersama.
PKS ya. Insya Allah bersama.
PAN dan juga tentu kita harapkan.
Bersama Demokrat yang punya.
Tokoh muda, pemimpin masa depan.
Mas AHY. Jadi setelah pertemuan
Antara AHY dengan.
Ada follow up lanjutan lagi Tentu akan ada.
Follow up lanjutan lagi. Ini kan pertemuan.
Awalan antara dua tokoh muda.
Sahabat lama tentu.
Yang satu ketua Kogasma.
Yang satu ketua tim pemenangan. Pilpres.
Partai Gerindra. Sehingga.
Ini pintu masuk sehingga tim ini.
Terus bekerja. Yang jelas Bang Sandi.
Memang ditugaskan untuk membangun.
Komunikasi dengan seluruh partai.
Politik yang ada yang ingin.
Bersama-sama ingin melakukan perubahan nasib.
Bangsa ini sekarang kita terlihat.
Ekonomi terpuruk. Jadi.
Harga telur 25.000.
Di Malaysia itu harga telur hanya 11.000.
Jadi kan kasihan itu rakyat Indonesia itulah.
Harga cabai sekarang.
Sudah 75 ribu, bro.
Bahkan harga daging.
Makanya saya bingung presiden ini bekerja di mana.
Sehingga kok rakyat.
Semakin sulit gitu. Sehingga inilah yang menjadi.
Dasar koalisi pimpinan partai.
Pak Prabowo ini untuk melakukan.
Perubah nasib bangsa. Sehingga kerja.
Presiden dan pemerintah ke depan.
Terukur, bukan hanya sekedar.
Slogan kerja dan kerja, tapi.
Ternyata ekonomi terpuruk dan rakyat.
Semakin susah. Oke, baik. Tapi jelas.
Capresnya Pak Prabowo. Nah ini yang sedang didiskusikan.
Kalau emang ada Partai Demokrat ya dengan.
Senang hati untuk bergabung dan ini masih akan didiskusikan.
Akan membuka diri.
Kita akan sepakati kerangka kerjasama.
Siapa cawapresnya kita bicarakan.
Secara bersama-sama. Untuk
Kebaikan bangsa ke depan.
Bang Ferdinand, agar kemudian.
Judul ini bisa berubah.
Di masyarakat Demokrat.
Mendua, supaya tidak mendua, apa sih
Syaratnya bagi Demokrat supaya tidak mendua ini.
Apa Mas Ahaye tetap jadi Saya sebelum masuk ke situ.
Saya ingin menanggapi sedikit tadi yang.
Disampaikan Bang Masinton.
Ya, terkait dengan tweetnya.
Pak SBY yang menyatakan saya bisa menjelaskan.
Jadi sebetulnya yang pertama.
Pak SBY melihat situasi ini.
Kan kita lagi berduka lagi.
Ada masalah kebangsaan yang kita hadapi.
Terorisme sehingga beliau tidak ingin.
Blak-blakan seperti itu ya.
Bukan sekarang, tetapi sebetulnya itu.
Tidak perlu dijelaskan karena publik sudah merasakan.
Ternyata memang zaman Pak SBY jauh.
Lebih baik daripada sekarang. Itu udah jawaban real.
Nah, itu untuk itu. Yang kedua adalah.
Terkait dengan besaran subsidi.
Yang disampaikan Pak Jokowi itu juga salah.
Begitu ya. Jadi mohon kepada.
Kawan-kawan yang mensuplai data ke presiden.
Jangan dikasih data yang salah.
Apbn kita tidak pernah memberikan.
Subsidi BBM sebesar
340 triliun. Tidak pernah sama.
Sekali. Itu gabungan dari beberapa subsidi.
Termasuk subsidi listrik dan subsidi.
Non energi itu bauran dari segala.
Macam subsidi dan bantuan. Kalau subsidi.
BBM paling besar kita itu cuma.
199 triliunan ya. Jadi.
Data itu pun salah. Oke itu.
Nah, terkait dengan ini tadi bahwa.
Bagi Partai Demokrat, mutual.
Respect adalah syarat utama.
Harus saling menghormati, saling menghargai.
Nah, itu dari kemarin yang belum kita dapat.
Mutual respect ini belum ada. Kita.
Menemukan format yang pas.
Terkait dengan posisi ketua umum ini.
Kan harus saling menghormati.
Ada barrier yang saya sampaikan tadi.
Ada Pak SBY dengan Bu Mega yang.
Belum pernah cair komunikasinya. Ini kan menjadi.
Itu penghambat ya, penghambat ya.
Nah, tetapi kemudian bahwa.
Yang disampaikan oleh kawan Andre tadi.
Terkait dengan bahwa cawapresnya akan ditentukan.
Oleh semua koalisi.
Inilah namanya yang kita sebut mutual respect ya.
Ada kesamaan, ada.
Kesetaraan, ada kesederajatan di sana.
Sehingga itu akan membuat kita.
Tertarik untuk duduk bersama dengan yang begini.
Karena ada unsur saling menghargai.
Saling menghormati, tidak ada yang merasa pimpinan.
Terus bisa memveto. Terus contohnya.
Nanti yang sebelah ini bilang.
Terus Pak SBY mau digituin, ya enggak mungkin.
Beliau presiden 10 tahun. Nah, itulah contohnya.
Makanya kita lebih melihat ada.
Ada komunikasi politik yang.
Lebih hidup ketika kemarin.
Ada pertemuan dengan AHY dan.
Bang Sandi Uno ya. Kita harapkan memang.
Tetap memperjuangkan Mas Ahaye jadi cawapres nggak?
Partai Demokrat itu memang ketika nanti koalisi.
Meminta siapa kader yang akan diusulkan.
Oleh Partai Demokrat ya tentu mengusulkan.
Yang namanya Agus Harimurti Yudhoyono karena memang.
Survei dan keinginan masyarakat.
Ternyata memang menempatkan Agus Harimurti.
Yudhoyono ini kan atau Mas Ahaye ini sebagai
Wakil presiden, baik itu ke Pak Jokowi.
Maupun ke Pak Prabowo tentu kita akan mengusulkan.
Beliau dan tidak mengusulkan nama lain.
Kecuali dalam koalisi nanti.
Diminta nama lain ya akan dipertimbangkan.
Secara bersama-sama oleh koalisi. Tetapi memang.
Seperti saya sampaikan tadi, ini kan.
Koalisi belum jadi. Tapi
Mudah-mudahan jadi. Insya Allah jadi ya.
bang pak cita tahun terakhir nah ini bang cita udah diem diem aja
Ini, Bang? Bingung galau, galau, Apa? Apa galau dia.
Galau, Bang, apa gimana jadinya? Harusnya menggalang banyak kekuatan kan penting juga.
Ini yang membedakan.
Kalau Pak Jokowi dengan.
Elemen partai pendukungnya.
Sikap partai politik ya.
Disampaikan ketua umum partai politik ya.
Secara resmi sikap partai politiknya.
Nah, kalau ini kan baru komunikasi aja.
Dari Demokrat itu.
Pak Prabowo sebagai cawapresnya.
PKS juga tidak ada.
Ini masih fiksi juga ini.
Kalau Pak Prabowo ini.
Ingin menjadi capres.
Belum memenuhi syarat elektoral.
Tadi Mas Hinton nggak menyimak.
Belum memenuhi syarat.
Baru Gerindranya yang menyatakan.
Ya kan, belum memenuhi syarat.
PKS belum ini.
Kecuali kalau PKS menyatakan resmi baru memenuhi syarat.
tapi kan arahnya udah kesana kira kira pak
Nah, itu tadi.
Nah, arah tadi kan semuanya bargaining.
PKS sudah mengultimatum.
Kapan mau diumumkan cawapresnya?
PKS kan bahasanya begini.
Kapan mau diumumkan cawapresnya?
Cawapres dari kami.
Kalau tidak kan pasti mundur.
Begitupun dengan.
Ketika Pak Prabowo umpama lebih memilih.
Waduh, kita bikin poros ketiga. Nah,
Komunikasi masih sangat cair.
Beda dengan kalau kami.
Jadi maka tadi saya menyimak aja tadi.
Saya sembari lucu saja.
Tapi kalau peluang dengan Demokrat, Ya, namanya usaha kan. Hati-hati Bapak.
Namanya usaha kan kami harus apresiasi.
Kalau kami itu kan memang.
Unsur unsur kehati-hatian itu dikedepankan.
Karena orang yang buru-buru itu suka kesandung.
Benar, kalau kami itu.
Hati-hati bukan meragu gitu.
Tapi kalau kami hati-hati dan pasti.
Hati pasti. Tidak hati-hati Tidak terburu-buru karena.
CNN saja membuat judulnya itu kan.
Menampakkan. Nah, sekarang kan
Jelas Demokrat tidak mendua. Tapi Demokrat mencari koalisi yang
Bagaimana terakhir singkat bang?
Masinton ini belum menyadari bahwa nanti.
Kalau wapresnya pilihan Pak Jokowi.
Tidak bisa diterima oleh partai-partai pendukung Pak Jokowi.
bahaya juga tuh
Bisa bubar.
Kalau dolar bulan depan sudah 15 ribu.
Emang partai-partai itu akan setia dengan Pak Jokowi?
Bisa ada yang gagal nyapres. Iya.
Ini 4, 10 Agustus masih panjang.
Bang Mas terakhir.
Seperti apa tanggapannya? Ya.
Jadi kalau kami itu solid.
Dan semua ya capresnya itu Pak Jokowi.
Cawapresnya itu melalui mekanisme musyawarah mufakat yang itu intensif kami lakukan antar partai koalisi.
Dan insya Allah solid sampai nanti kami mendaftarkan capres dan cawapres.
Oke, terakhir singkat saja.
Kalau dengan Partai Demokrat kira-kira akan gimana hubungannya?
Tetap membuka diri berbuat.
Juga terhadap teman-teman di Gerindra.
komunikasi itu tetap buka
tapi memang sampai sekarang
Sekarang Demokrat dan PDIP belum pernah secara langsung komunikasi.
Itu kita tunggu nanti ya.
Belum pernah sama sekali.
Pernah sama sekali dengan Pak Jokowi.
Singkatnya sinyalnya jadi semuanya gimana sinyal?
Insya Allah dari 3G menjadi 4G.
Terima kasih Bang Masinton Pasaribu.
Terima kasih sudah hadir.
Bang Ferdinand, terima kasih sudah hadir.
Bang Andre, kita akan tunggu nanti seperti apa dinamika yang cukup menarik di masa-masa pilpres ini ya.
Karena biar masyarakat juga semakin jelas.
Kalaupun mau memilih, milih siapa?
Karena biar ada alternatif pilihan mungkin ya.
kira kira seperti itu
Dan kami akan segera kembali dengan fokus bahasan.
Prime News pada malam hari ini. Tetaplah bersama kami.